Ribuan tenaga kesehatan melakukan unjuk rasa pada Senin lalu di Patung Kuda, Jakarta Selatan.
Mereka mendesak penghentian pembahasan RUU Kesehatan.
Direktur Jenderal Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia pun menjelaskan.
Bahwa RUU Kesehatan justru dibuat untuk melindungi tenaga kesehatan.
Direktur Jenderal Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia Azhar Jaya menjelaskan. Sekalian. Kita jatuh maju. Abang.
Di dalam rancangan Undang-Undang Kesehatan pasal 282 tertera jelas.
Bahwa tenaga medis dan tenaga kesehatan berhak mendapatkan perlindungan hukum.
Selama sudah melaksanakan tugas sesuai dengan standar operasional prosedur atau standar profesi.
Serta sudah sesuai dengan etika dan juga kebutuhan pasien.
Di pasal 282 ayat B tertulis bahwa tenaga medis dan tenaga kesehatan dapat menghentikan pelayanan kesehatan.
Apabila memperoleh perlakuan yang tidak sesuai dengan harkat dan martabat manusia, moral, kesusilaan, serta nilai-nilai sosial budaya.
Selain itu ada pula pasal 322 yang menyatakan bahwa jika seorang tenaga kesehatan mendapat tindak pidana,
Maka aparat hukum wajib mengutamakan keadilan restoratif.
Kita berikan perlindungan hukum jika terjadi permasalahan terkait dengan proses pendidikan. Jadi semuanya ada. Jadi kalau dibilang bahwa RUU ini tidak melindungi tenaga kesehatan, saya rasa tidak ya. Tapi bukan berarti tenaga kesehatan kebal hukum, kan gitu ya.
Ya, kalau misalnya memang ada kesalahan ya bisa diproses.
Tetapi sekali lagi lebih diutamakan adalah keadilan restoratif.